Cara meyakinkan hati untuk menikah.
Akhirnya saya coba ambil di situ konsep.
Itu dalam surah An-Nur ya.
Dalam surah An-Nur Allah mengatakan.
Ya udah deh, kalau saya ngerasa diri saya baik.
Insya Allah Allah itu bakal mendatangkan kepada saya cewek yang baik gitu.
Kalau meskipun kita kan kita mah.
Susah akhirnya kok belum nikah, bro.
Nantilah gitu apa segala macam gitu.
Lumrah banget di telinga-telinga kita.
Kalau kita tuh pengen menikah gitu kan.
Intinya yang Allah katakan itu.
Jadi tentang menikah itu ayyuhum ahsan.
Siapa amalan-amalan terbaik yang bisa kamu serahkan di situ.
Kalau kamu bisa menyerahkan.
Ya udah deh, kayaknya nih aku sudah tidak puasa.
Udah coba puasa akan.
Udah coba menundukkan.
Pandangan, akan tetapi.
Kalau udah kayak gitu ya udah deh.
Maka cara pertama.
Maka cara yang paling ampuh ketika kita pengen menjaga.
Kemaluan dan pandangan kita gitu ya.
Jadi intinya adalah jangan tentang siapa yang paling cepat.
Jangan tentang siapa yang paling mewah nanti pernikahannya.
Jangan tentang siapa nanti yang paling.
Atau yang paling ganteng suaminya.
Itu nomor kesekian dan kesekian.
Yang paling pertama kalau kita
Yang paling pertama kebanyakan di antara orang-orang itu mengatakan.
Adalah nanti saya mau setelah nikah mau ngasih makan orang apa.
Masalah finansial itu bisa menjadi faktor pertama.
Makanya orang itu menceritakan tentang penceraian.
Adalah bagi mereka yang katakanlah finansial.
Orang itu kalau belum, nanti kamu belum ada, belum punya pekerjaan, tapi kamu apa namanya.
Tapi kamu udah mau nikah, mau ngasih makan orang hidup apa gitu.
Tuh sama kayak mereka itu nggak
Apa sih percaya? Percaya itu bahasa Inggrisnya apa? Believe. Believe. Hah?
Believe sama apa yang Allah katakan dalam surah Hud ayat 6 gitu.
Allah coba mengatakan dalam surah Hud ayat 6 nih teman-teman.
Boleh banget buka.
Ada orang yang mengatakan kamu.
Ada orang tua yang mengatakan atau siapa gitu.
Bapaknya mengatakan kamu kalau nikah.
Kamu ngasih makan apa?
Ngasih makan batu.
Kamu kalau udah nikah sama anak itu.
Kamu mau ngasih makan apa?
Kan banyak ya orang-orang yang mengatakan kayak gitu.
Yang akhirnya melambat kita untuk menggerakkan untuk niat-niat ibadah baik kita.
Kalau ada orang atau bapak, mama mengatakan kita kepada yang kayak gitu.
Kalau kita udah punya azam banget pengen nikah.
Mama lupa.
Kalau enggak bapak.
Pak, Bapak lupa.
Allah itu udah pernah berfirman dalam surah Hud ayat
Kita bacain gitu kan.
Apa yang Allah katakan ini?
Kalau kata orang tuanya kan yakin.
Allah mengatakan di sini.
Dan tidak ada satupun makhluk bergerak.
Intinya tuh bernyawa.
Melainkan semuanya dijamin oleh Allah.
Dijamin oleh Allah itu rezekinya, Pak.
Ular yang melatak yang nggak punya kaki, Pak.
Ikan yang nggak punya.
Ular yang melata.
Yang cuma bisa menggunakan sirip.
Burung yang dia itu.
Nggak bisa berjalan.
Nggak bisa berlari.
Kayak kita nggak punya tangan.
Hanya punya kedua sayap mereka.
Tapi mereka bisa sampai dewasa, Pak.
Burung itu ada kerjaan nggak?
Nggak ada gitu.
Allah tuh udah ngejamin rezeki dari setiap orang-orangnya tuh.
Allah menelantarkan orang-orang dalam keadaan kelaparan itu nggak mungkin.
Singa itu kerja nggak?
Dia kerja di kantoran nggak?
Dia kerja di apa?
Tapi bapaknya nggak pernah mengatakan.
Nanti mau makan apa anak kamu?
Allah itu menciptakan banyak, Pak.
Allah dari
Tahun yang lalu kita menyadari bahwasanya.
Allah itu menjadikan zebra atau kijang.
Atau rusak untuk kehidupan singa.
Allah menjadikan ikan kodok.
Apalagi segala macam serangga untuk kehidupan sang ular gitu.
Allah menciptakan serangga-serangga kecil.
Untuk kehidupan burung.
Dan memberikan kepada anak-anaknya.
Bohong kalau ada orang mengatakan.
Susah nanti kalau pengen mau nikah.
Karena kalau ada orang yang mengatakan kayak gitu.
Dia itu kurang belief. Iya, belief ya, belief. Kurang belief.
Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabim mubin.
Nanti timbul pertanyaan dari kita.
Misalkan ada yang nanya gitu.
Ini betul nih.
Dia dalam keadaan.
Dalam jaminan Allah nih.
Terus gimana kalau dia nggak berusaha?
Kalau terus gimana?
Kalau dia udah berusaha semaksimal mungkin.
Mungkin dia belum dapat pekerjaan.
Kita coba berangkat ke
Ini Allah mengatakan.
Kalau udah deh orang itu, Pak.
Demi melepas dari yang namanya.
Ini bukan maksud.
Katakanlah kalau nikah itu bukan dari nafsu ya.
Kalau nikah dari nafsu ya susah.
Kalau nikahnya hanya untuk
Dunia doang ya itu susah gitu.
Hitungannya untuk dia.
Ya Allah, aku udah nggak sanggup lagi.
Menahan pandangan yang luar biasa liar ini.
Ya Allah, aku udah nggak sanggup lagi.
Aku udah coba puasa ya Allah.
Intinya orang pengen jihad.
Dia lepas daripada fitnah-fitnah mata.
Fitnah-fitnah kemaluan gitu.
Baik laki-laki ataupun perempuan.
Ya Allah, saya pengen nikah gitu.
Itu kan hidup dalam garansinya.
Dan garansi Allah Subhanahu wa taala.
Itu nggak kayak garansi-garansi HP.
Nggak kayak garansi-garansi mesin cuci.
Nggak kayak garansi-garansi TV.